April adalah kenaikan tarif pajak pertambahan nilai menjadi 11%.
Jadi perlu kiranya masyarakat secara keseluruhan juga diberikan pemahaman yang sama.
Mereka tetap tenang dan menjalankan apa yang menjadi keputusan dari pemerintah dan Dewan Perwakilan Rakyat.
Melalui Undang-Undang Harmonisasi Peraturan Perpajakan.
Siap-siap nih, harga sejumlah barang dan jasa berpotensi naik mulai 1 April mendatang.
Karena ada tarif pajak pertambahan nilai yang bakalan naik menjadi 11%.
Kira-kira barang dan jasa apa aja ya yang bakalan naik?
Jangan-jangan kopi yang saya minum ini juga ikutan naik harganya gara-gara PPN naik.
Bukan, bukan. Itu bukan PPN.
Makanan dan minuman yang disajikan di kafe dan restoran tidak dikenakan PPN karena bukan objek pajak PPN.
Tax yang tertera dalam tagihan itu merupakan pajak restoran sebesar 10%.
Sedangkan PPN atau pajak pertambahan nilai adalah pungutan yang dikenakan atas transaksi jual beli barang dan jasa.
Pajak ini dikenakan kepada konsumen dan pemungutannya dilakukan oleh wajib pajak orang pribadi atau badan.
Yang telah menjadi pengusaha kena pajak.
PPN dipungut oleh pemerintah pusat.
Kemarin udah sempat baca-baca sih, tapi kenapa naik-naik mulu sih, apa-apa naik.
Oh, baru tahu tuh, Mbak.
Masih terjangkau lah kalau untuk naik 1%.
Lagian kan juga dari PPN itu akan diputar lagi untuk pemulihan ekonomi gitu, akan balik lagi ke rakyat.
Nah, PPN ditanggung oleh pembeli dan ditambahkan secara otomatis ke dalam faktur tagihan.
Barang yang kena PPN adalah barang kena pajak atau BKP.
Misalnya ponsel, mobil, motor, dan rumah.
Begitu juga dengan baju di pusat belanja.
Mungkin unsur pajak tidak tertera pada struk, tetapi PPN sudah termasuk dalam harga yang kita bayar.
Karena bahan kain yang dibeli pengusaha sudah mengandung PPN dari si penjual.
Nah, kabar kenaikan PPN dari 10% menjadi 11% ini sudah berhembus sejak pertengahan 2021.
Hal ini akhirnya tertuang dalam Undang-Undang tentang Harmonisasi Peraturan Perpajakan atau HPP.
Dari revisi Undang-Undang PPN Nomor 42 Tahun 2009.
Kemudian pada 1 Januari 2025, tarif PPN ditargetkan naik lagi menjadi 12%.
Namun tidak semua barang dan jasa terkena PPN.
Dalam Undang-Undang HPP tertulis ada pengecualian atau pembebasan PPN.
Yang diberikan kepada barang kebutuhan pokok, jasa kesehatan, jasa pendidikan, jasa pelayanan sosial, dan beberapa jenis jasa lainnya.
Jadi, menurut pemerintah, perluasan basis PPN ini tetap mempertimbangkan asas keadilan dan kemanfaatan.
Konsep keadilan menurut pemerintah itu adalah beberapa barang dan jasa tertentu atau sektor usaha tertentu.
Diberi tarif khusus PPN, yakni 1%, 2%, dan 3% dari peredaran usaha.
Yang detailnya akan tertuang dalam Peraturan Menteri Keuangan.
Ini sedang kita desain peraturannya.
Yang sekarang memang juga sudah banyak yang tidak kena.
Tapi sekarang kita tulis di dalam undang-undang.
Tapi memang pada saat kita mendesain undang-undang ini dan membicarakannya.
Oh, ini kayaknya pemerintah mau pajakin semua, PPN mau dikenakan.
Enggak, tidak begitu.
Karena kita memberikan pengecualian, kita perjelas pengecualian ini.
Kenaikan tarif PPN ini menjadi sorotan banyak pihak, termasuk pelaku usaha.
Pihak-pihak ini khawatir kenaikan PPN memicu kenaikan inflasi yang timbul dari tekanan terhadap daya beli masyarakat.
Namun pengamat pajak Bawono Kristiaji mengatakan
Saat ini adalah momentum yang tepat bagi pemerintah untuk menaikkan PPN.
Apalagi dalam Undang-Undang Harmonisasi Peraturan Perpajakan.
Jenis barang dan jasa yang dikecualikan alias bebas PPN akan makin jelas.
Termasuk mana yang masuk ke kas pemerintah daerah dan mana yang dipungut oleh pemerintah pusat.
Artinya di setiap aspek aktivitas konsumsi masyarakat itu pasti dikenakan PPN.
Seperti contohnya ya baju yang kita kenakan.
Justru menurut saya kita harus secara bijak melihat juga bahwa PPN ini justru adalah backbone dari penerimaan, salah satu backbone dari penerimaan pajak kita.
Bila dibandingkan dengan kenaikan pajak penghasilan.
Tetapi kenaikan PPN bakal menjadi mesin bagi penerimaan negara yang lebih optimal.
PPN berperan strategis bagi fiskal negara karena berkontribusi hingga 40% terhadap